Universitas Terbuka merayakan ulang tahun ke-37 dalam acara seni virtual bertajuk.
Membangun SDM unggul melalui digital learning ecosystem.
Acara ini merayakan beragam capaian universitas terbuka dalam usia ke-30.
Perayaan ulang tahun ke-37 Universitas Terbuka diikuti oleh pegawai dan mahasiswa UT.
Serta jajaran pemimpin negara termasuk Wakil Presiden Ma'ruf Amin, Mendikbudristek Nadiem Makarim, dan Ketua MPR RI Bambang Soesatyo.
Dalam sambutannya, Bambang Soesatyo memberi apresiasi peran penting UT.
7 tahun, Universitas Terbuka telah memberikan kontribusi besar terhadap kemajuan bangsa dan negara Indonesia.
Melalui pendidikan terbuka dan jarak jauh. Kita melihat bahwa universitas terbuka telah berperan.
Besar dalam memberikan kesempatan yang luas bagi masyarakat Indonesia untuk memperoleh pendidikan tinggi.
Berkualitas, terutama bagi masyarakat yang berada di berbagai pelosok tanah air, termasuk masyarakat yang berada di daerah 3T.
Pada usia ke-37, Butet telah melakukan sejumlah terobosan dalam membangun ekosistem pembelajaran digital.
Di tengah pandemi COVID-19, UT menggunakan sistem digital seperti tutorial online dan sistem ujian online yang bisa diikuti mahasiswa jarak jauh.
UT berencana terus memanfaatkan sistem belajar online berkualitas bagi semua lapisan masyarakat.
ut berencana terus memanfaatkan sistem belajar online berkualitas bagi semua lapisan masyarakat
ut berencana terus memanfaatkan sistem belajar online berkualitas bagi semua lapisan masyarakat
Kan? Mereka masih tetap bersama keluarganya, orang tuanya, membangun kekuatan ekonomi dan keluarganya. Dan pada saat yang bersamaan mereka bisa meningkatkan kompetensi.
Kompetensinya atau meningkatkan kualifikasinya di perguruan tinggi yang sanggup menjadikan layanan seperti itu.
Itu dijawab oleh UT. Jadi Selain itu, UT mendapat Piagam Museum Rekor Dunia Indonesia dalam tiga kategori.
Yakni universitas dengan jumlah alumni terbanyak, lebih
Dari 1,8 juta orang, universitas dengan jangkauan layanan.
Terluas yang mampu mencapai 514 kabupaten kota dan universitas dengan lulusan terbanyak.
CPNS Formasi 2019. Tim Liputan CNN Indonesia.